Bulan jelang pelaksanaan FIBA World Cup 2023 di Jakarta, persiapan akhir terus dilakukan tuan rumah.
Untuk menarik minat lebih banyak penonton, mulai 11 Juli 2023 pukul 18 waktu Indonesia Barat,
Panitia pelaksana FIBA World Cup 2023 di Indonesia meluncurkan penjualan tiket untuk satu pertandingan dengan harga yang lebih terjangkau.
Sebelumnya, penonton hanya bisa membeli tiket dengan sistem Follow My Team atau Weekend Pass dengan harga yang cukup tinggi.
Untuk tiket per pertandingan ini, panitia membaginya menjadi 5 kategori yang dapat langsung dibeli di website resmi FIBA.
Untuk yang termurah ada di kategori 5 dengan rentang harga Rp100.000 hingga Rp150.000.
Sementara yang termahal ada di kategori 1 dengan rentang harga Rp1.250.000 hingga Rp2.500.000.
Ini harus menjadi tontonan bagi seluruh masyarakat.
Jadi kami dalam menentukan harga pun bukan hanya sekedar memikirkan keuntungan.
Tentu kita ingin mengajak sebanyak mungkin masyarakat Indonesia untuk dapat datang ke Indonesia Arena.
Untuk memastikan semua fasilitas yang ada di Indonesia Arena berfungsi dengan baik,
Awal Agustus nanti rencananya akan digelar tes event yang juga akan melibatkan timnas senior basket Indonesia.
Tes event ini juga akan melihat dan menguji alur keluar masuk penonton.
Venue Indonesia Arena sendiri diklaim sudah sangat memenuhi standar untuk menggelar event FIBA World Cup Agustus nanti.
I don't think I'm going to find any issues here. This is.
A brand new facility, world-class standard, and absolute credit to the architects, also the team from the
Government, because the whole time they were doing the design, they were talking to our technical
Sure that it was built for a world level event.
Dalam kesempatan yang sama,
Panitia pelaksana FIBA World Cup 2023 Indonesia juga memperkenalkan artis Cinta Laura.
Sebagai lokal ambasador FIBA World Cup 2023 di Indonesia.
Di FIBA World Cup 2023 yang akan berlangsung 25 Agustus hingga 10 September 2023 ini,
Indonesia menjadi tuan rumah bersama dua negara lainnya, yaitu Jepang dan Filipina.